Salah satu dari lima hotel berbintang yang telah dipesan untuk rombongan Raja Salman.
Ialah Hotel St. Regis.
Hotel ini disebut-sebut memiliki harga kamar puluhan juta rupiah perharinya.
Sebanyak 5 hotel berbintang telah dipesan oleh rombongan Raja Arab Saudi selama berada di Bali.
Salah satunya adalah Hotel Bintang 5 Saint Regis yang terletak di kawasan Nusa Dua, Bali.
Menurut Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia PHRI Bali,
Cokorda Oka Arte Ardana Sukawati.
Harga hotel yang dipesan oleh rombongan Raja Arab Saudi berkisar antara 10 hingga 30 juta rupiah per malam.
Harga ini belum termasuk layanan khusus.
Termasuk aksesibilitas yang secara otomatis membuat harga bertambah mahal.
Kalau beliau kalau datangnya 1.000.
Tentu kalau katakan kalau double paling tidak ya 750 sampai 1000 kamar pasti disiapkan ya.
Harga per malamnya untuk kelas hotel itu berapa ya?
Kalau regular rate-nya tetap masih sekitar 20 juta sampai 30 juta ini yang bagus.
Yang biasa itu standarnya masih sekitar 10-12 juta, tapi khusus untuk beliau tentu ada penghususan-penghususan.
Misalnya masalah aksesibilitas diprioritaskan sendiri, kemudian parking area yang diprioritaskan sendiri.
Ini kan juga menimbulkan cost yang lebih tinggi ya.
Itu per malam ya?
Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud dijadwalkan akan menikmati liburan di Pulau Dewa.
Bali pada 4 sampai 9 Maret mendatang.
Nandang Risade Astika, Denpasar.